Yaudah, kita pergi duluan.
Eh, ntar dulu, main pergi-pergi aja lu.
Bang, apaan lagi sih, Bang? Kita kan udah minta maaf, Bang.
Kami kan belum bilang maafin.
Oke, gua maafin lu berdua, tapi ada syaratnya.
Nah, gua mau ngadu lu.
Bang, kita boleh latihan sepeda BMX gak di sini?
Oh ya udah, teman-teman, kalau gitu abangnya lagi mau.
Latihan dulu sebentar lagi, oke?
Ya, berarti lama dong.
Tunggu aja dulu, sabarlah.
Udah, kalian harus sabar ya.
Gantian sama kakak-kakaknya ya, ya gantian ya.
Ya, sabar saja karena.
Orang sabar disayangi oleh Tuhan.
Nah, mereka udah kan datang duluan. Iya.
Kalau gantungan buat kunci lemari tuh.
Silahkan kalau mau latihan duluan kakak-kakaknya.
Kita kan sudah hibur kalian nih.
Gimana teman kalian yang bule ini nih?
Hibur kita gantian.
Sekarang giliran Ustadz Musa. Silakan Ustadz.
Gak usah khawatir, Ustadz Musa yang mulia dasantun ini selain bisa mengajar ilmu agama, juga bisa mengajar bermain freestyle bola.
Lihat nih. Yang mulia dan santun.
Ya udah bang, kita kan udah selesai nih. Ya. Kita mau pamit dulu bang ya.
Wabarakatuh.
Ya, mudah-mudahan cepat bisa.
Ayo, ayo.
Siap ya buat jatuh. Peristiwa kejatuhan.
Nggak boleh ngomong kayak gitu ya.
Ayo Lilis nggak boleh kayak gitu ya.
Siap.
Jangan tegang, jangan tegang.
Ayo pelan-pelan, pelan-pelan, jaga keseimbangan ya.
Ayo, terus. Ya, bagus.
Bagus.
ya allah neng
Ya Pak Ustadz.
Ya Allah, Neng, nggak ngapa-ngapa, Neng.
Karena sepedanya cuma ada tiga, jadi Ustadz Musa yang mulia dasantun akan membagi menjadi.
Saya panggil Pak Ustadz.
Tiga kelompok.
Kelompok pertama isinya Haikal sama Asun.
Kelompok kedua Sobri sama Lukman.
Kelompok ketiga Indra sendiri.
Sekarang coba Haikal kasih nih Asun untuk belajar sepeda.
Yang baru belajar baca bismillah.
Aku naik sini deh.
Asun.
ayo coba majuin sepedanya
asun itu digoes
Kalau anak-anak ini memang gak saya manjain.
Sepedanya ada berapa?
Kita bagi kelompok gitu.
Kamu tuh bisa gak sih naik sepeda?
Kenapa kamu ngalangin aku?
Kamu yang bisa nggak sih naik sepedanya?
Mending kita balapan aja.
Dua, tiga.
Sama Haikal kok nggak ada? Tahu.
Mana? Nah, sini nih.
Gitu. Ke sana ke mana?
Astagfirullah.
Ya, kalau masih.
Sama Sobri? Sana. Aduh, pantas tadi.

Sergei itu hati.
Saya nggak tenang. Ini pasti mereka.
saya akan zouk sering
saya akan diceritakan
Lagi nih.
Tuh, Indra, sini sini. Ustadz mau pinjam sepedanya ya. Mau ngejar tuh Sobri sama Haikal ya.
Ceng, gimana berat ah? Ustadz mau ngejar, udah kamu sini aja dulu. Mister, saya nitip ya. Ya, assalamualaikum. Ustadz naikin itu. Lama juga nih. Cuma segitu doang. Katanya jago.
Astagfirullahaladzim. Awas! Astagfirullah.
Itu Ustaz Musa. Ustaz Musa.
Bener-bener kalian berdua ya.
Ada sepeda gratisan lumayan.
Bawa aja sepeda saya. Saya nemu, Mas. Nemu apaan sepeda?
Namanya sepeda udah ditinggal, Mas.
Berarti milik umum. Milik umum.
Tanah wakaf. Saya naruh sepeda saya karena kaget.
Tadi santri saya mau ketabrak.
Kecuali kalau saya tulis sepeda ini dijual baru tuh.
Kalau sepeda udah dibuang, berarti ya milik saya.
Berhak buat saya.
Udah jelas dibuang, dibuang. Berarti kayak saya.
Ini masih di plastik apa nih? Berarti masih baru.
Sekarang saya mau minta maaf ya.
Sebenarnya saya itu ustadz dari Pondok Pesantren Kunanta.
Nama saya Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Ceritanya gini, kenapa saya taruh sepeda ini?
Saya kaget, spontan saya taruh.
Saya lari ngejar ke sana, taunya nggak kenapa-napa.
Saya sekarang mau ambil lagi.
Oh, gitu ceritanya. Gitu ya.
Saya tadi langsung main ambil aja sepedanya.
Kirain udah nggak ada yang punya.
Anak saya dulu itu pernah sunatan massal.
Di pesantren Kunanta. Gitu.
Ustadz, bagaimana kalau kita sekarang balik ke
Lapangan dan bawa anak-anak ke pesantren.
Bener juga kata Mister Sergei.
Siapa tahu Haikal sama Sobri balapan balapan.
Nyampe pondok pesantren Kunanta deh. Ya kan? Ya udah.
Sepeda, sepeda, Pak, sepeda.
Gimana sih Bapak ini? Salah, Pak.
Makasih lupa ya. Iya.
Ustaz. Hati-hati ya.
Makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Eh, lu bisa bawa sepeda nggak sih berdua?
Hampir aja nabrak kita kita ya.
Maafin kita ya, Bang. Kita nggak sengaja, Bang.
Ngapain sih minta maaf?
Kita ini ada di luar pesantren Kunanta.
Ya, tapi kan kita nggak salah.
Yang salah tuh mereka, bukan kita.
Jadi yang harus minta maaf itu mereka, bukan kita.
Kata siapa sih, sob?
Kita nggak salah, kita juga salah.
Kita ngapain balapan di jalanan, sob?
Kalau enggak nanti nama santri.
Yaudah, kita pergi duluan.
Eh, ntar dulu, main pergi-pergi aja lu.
Apaan lagi sih, Bang? Kita kan udah minta maaf, Bang.
Terus maunya apa?
Gua maafin lu berdua, tapi ada syaratnya.